Partai Gerindra mengakui ada pembicaraan mengenai tawaran masuk ke Kabinet Jokowi Ma'ruf.
Gerindra juga telah menyerahkan konsep tentang swasembada energi, pangan, dan juga air kepada Presiden.
Betul sekali, nampaknya Gerindra masih belum memutuskan Elvira ya akan bergabung dengan Kabinet Jokowi Maruf atau gimana.
Kita tunggu nanti bagaimana selanjutnya.
Namun Gerindra ini menegaskan Ketua Umum Prabowo Subianto belum memutuskan sikap terkait tawaran bergabung ke kabinet pemerintahan Jokowi Maruf.
Sekjen Gerindra Ahmad Muzani sempat membantah pernyataan Wakil Ketua Umum Gerindra Arief Puyono.
Muzani mempertanyakan sumber informasi Arief Puyono.
Pasalnya selama ini dia tidak berkomunikasi dengan DPP Gerindra.
Namun Muzani membenarkan adanya tawaran dari utusan presiden agar Gerindra bergabung di kabinet mendatang.
Muzani menegaskan Prabowo belum memutuskan sikap resmi Partai Gerindra karena merasa pernah menjadi kompetitor Jokowi pada Pilpres lalu.
Menurut Muzani, Prabowo baru menyodorkan konsep, belum spesifik menyerahkan nama kandidat menteri.
Gerindra juga menyadari, maksud kami partai koalisi pendukung Jokowi ada yang keberatan jika Gerindra bergabung, sehingga menurut Muzani partainya tidak ingin membebani presiden.
muzani menegaskan prabowo belum mempunyai kemampuan untuk bergabung di kabinet pemendatang
Dan seterusnya, ya sudah itu terserah presiden.